Mau? Iya. Ya, tunggu sebentar ya.
Ini untuk Reina. Wah, bagus banget.
Terima kasih, Om Al. Sama-sama, Rena. Rena suka banget. Ya udah, nanti kalau suka Om Al beliin lagi ya.
Andin kan bisa jalan sendiri.
Ngapain mesti digituin sih, Pak?
Ma, Andin itu pingsan, Ma. Kehabisan napas waktu kekunci di toilet.
Ada-ada aja deh, kamu tuh ngerepotin tau gak, Din?
Ya kan bukan salahnya dia. Iya, tapi dia ngerepotin banyak orang.
Kamu tahu nggak, Din? Gara-gara kamu, Nino jadi mesti nganterin Papa.
Dan kamu tahu nggak, Elsa itu.
Panik nyariin suaminya, dikirain suaminya ke mana nggak pulang-pulang. Andin, daripada kamu sibuk cari
Orang kena musibah kok dimarah-marahin.
Kamu istirahat ya.
Nino, terima kasih ya.
Sebentar Nino.
Makanan yang udah mama bungkusin buat Elsa.
Kalau gitu aku pamit.
Gue harus tenang.
Gue harus tenang di depan Nino dan gak boleh emosional.
Maaf ya, aku jadi telat pulangnya.
Iya, aku tahu kok.
Mama udah cerita tadi sama aku.
Gimana keadaan Mbak Andin?
Gak apa-apa dia.
Tadi sih sempat pingsan.
Karena kekurangan oksigen.
Tapi sekarang kondisinya.
Kamu jangan kayak tadi ya.
Jangan bikin aku khawatir.
Aku gak nyangka ya.
Gak berlebihan.
Aku pikir kamu bakal marah.
Buat apa sih aku marah, sayang?
Aku kan percaya sama kamu.
Aku gak akan melepaskan kamu, sayang.
Kita pasti dikasih mainan nih.
Sini kita dikasih mainan.
Sehat kan?
Iya, om, aku belum, Om.
Om Al ke sini bawa hadiah untuk kalian semua.
Tapi syaratnya satu ya.
Ngambilnya jangan rebutan, oke?
Oke, diambil ya.
Om Al bawa hadiah spesial untuk Rena.
Tunggu sebentar ya.
Ini untuk Reina.
Wah, bagus banget.
Terima kasih, Om Al.
Rena suka banget.
Ya udah, nanti kalau suka Om Al beliin lagi ya.
Silahkan duduk, Pak.
Ya, terima kasih, Bu.
Hal yang paling ditunggu sama anak-anak di panti ini adalah
Saat Pak Al datang menemui mereka.
Mereka sangat bahagia.
Iya, saya juga senang datang kemari, Bu.
Makasih ya, Pak.
Sejak 3 tahun yang lalu.
Pak Al selalu aktif menjadi donatur di sini.
Oh iya, tapi.
makasih ya pak
Sehat saja kan, Bu?
Sehat, Pak.
alhamdulillah sehat pak
Dia nggak rewel.
Dia juga ceria.
Kalau saya boleh tahu.
Mengapa Bapak selalu perhatian sekali sama Rena ya, Pak?
Saya sudah cari tahu bayinya Andin.
Bayi itu ada di panti asuhan Mutiara Bunda.
pantiasuhan mutiara bunda
Panti asuhan.
Jadi keluarganya Andin buang anak itu ke panti asuhan.
Mereka buang bayi itu karena itu anaknya Roy.
Karena sejak pertama kali saya ketemu sama Rena.
Saya merasa kalau Reina itu.
Adalah anak yang spesial.

Walaupun Andin dan
saya pamit dulu ya bu
Tapi gue bakal jagain anak lo sebagai pengganti lo.
Andin, dengar ya.
Mama gak mau ngeliat lagi kamu cari perhatian sama Nino.
Kamu harus ingat, Nino itu bukan suami kamu lagi, tapi Elsa.
Tapi Ma, aku sama sekali.
Pokoknya Mama gak mau kamu berhubungan sama dia lagi.
Memangnya kamu gak malu sebagai pelakor rumah tangga adik kamu sendiri?
Aku sama sekali gak ada pikiran seperti itu.
Oh ya bagus kalau gitu, Ndin.
Memang sih, dulu ibu kamu itu kan pelakor.